Frekuensi transaksi perdagangan harian saham Bursa Efek Indonesia sepanjang 2017 tercatat lebih tinggi.
Hampir 23%. Berarti itu masih excluding ataupun di luar dari penutupan perdagangan hari ini ya.
Bila dibandingkan dengan perdagangan pada tahun yang lalu.
Dan kembali mencatatkan juga rekor tertinggi pada Rabu pekan lalu.
Secara rata-rata frekuensi transaksi perdagangan harian saham di sepanjang 2017.
Telah mencapai 324.736 kali transaksi.
Dan jumlah tersebut tercatat lebih tinggi 22,94%.
Dibandingkan rata-rata frekuensi perdagangan harian di 2016 sebesar 264 ribu kali transaksi.
BI juga mencatat rekor tertinggi sejak berdirinya PT Bursa Efek Indonesia pada 13 Juli 1992 silam.
Sebanyak 472.056 kali transaksi jual beli saham terjadi pada Rabu 8 Februari.
Ini melampaui rekor sebelumnya pada 11 November 2016.
Yang tercatat sebesar 433.674 kali transaksi.